Pemirsa, barangkali juga Anda menerima ya.
Sebuah gambar yang cukup viral saat ini.
Beredar di masyarakat, yaitu.
Politisi Partai Demokrat yang juga terpidana 12 tahun.
Kasus gratifikasi pembahasan APBN perubahan 2017.
Sutan Batugana sudah sekitar setengah bulan.
Harus dirawat di Rumah Sakit Bogor Medical Center, Jawa Barat.
Sutton dirawat karena menderita sakit keras.
Sudah hampir setengah bulan, politisi Demokrat.
Sutan Bathoegana terbaring lemah hingga harus mendapat
Penanganan medis khusus di Rumah Sakit Bogor Medical Center.
Kota Bogor, Jawa Barat. Meski demikian,
Pihak rumah sakit enggan menjelaskan penyakit terpidana
Tahun penjara ini karena tidak mendapatkan izin.
Dari pihak keluarga.
Ya, dari postingan yang beredar di sosial media.
Ini dia ya yang Anda saksikan saat ini adalah beberapa foto.
Yang diambil memperlihatkan kondisi dari Sultan Batu Gana saat ini.
Nah, Anda juga tadi menyaksikan.
Ada Max Sopacua yang sedang menjenguk sahabat.
Sekaligus koleganya di Partai Demokrat.
Ya, cepat sembuh terutama ya untuk Sultan Batugan.